Rumah Sakit Angkatan Laut Dr. Ramelan Surabaya bersama Universitas Diponegoro Semarang kembali mengembangkan robot tangan.
Dan kali ini adalah untuk penderita stroke dan juga lumpuh.
Robot tangan ini nantinya dapat digunakan sebagai alat untuk membantu gerak tangan yang bisa diperintah oleh otak.
Dan informasinya sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi. Motor aktuator.
Inilah robot tangan yang diberi nama Exoskeleton.
Robot tangan yang masih dalam tahap pengembangan ini dibuat untuk membantu menggerakkan tangan penderita stroke mulai dari siku hingga telapak tangan.
Exoskeleton dapat bekerja melalui sensor otot maupun gelombang otak sang pemakai.
Rumah Sakit Angkatan Laut Dr. Ramlan Surabaya kembali menggandeng tim Universitas Diponegoro.
Semarang dalam proyek tangan robot ini.
Penelitian robot tangan exoskeleton ditargetkan rampung dalam 1,5 tahun ke depan.
Rencananya, satu unit robot tangan exoskeleton akan dipasarkan dengan harga kurang dari 50 juta rupiah.
Ya, kendalanya tantangan yang paling besar saat ini adalah membaca gelombang otak.
PR yang pertama adalah memfilter bagaimana otak kita bisa fokus pada satu jenis gerakan.
Itu sudah menjadi kendala.
Kemudian yang kedua, penempatan dari motor penggerak yang Dr. Adi menghendaki diintegrasikan di lengan.
Rumah Sakit Angkatan Laut Dr. Ramlan Surabaya mengembangkan robot ini karena banyaknya penderita kelumpuhan tangan akibat kecelakaan.
Selain itu, robot tangan juga bisa digunakan oleh internal TNI Angkatan Laut yang mengalami kelumpuhan akibat aktivitas latihan.
Seperti contohnya kasus Bionic, hand bionic, salah satunya yaitu sekarang.
Anggota kita yang mampu melaksanakan kegiatan itu tanpa bantuan keluarga maupun teman-temannya orang lain lah intinya.
Ini baru pertama kali di Indonesia ini.
Pertama kali di Indonesia.
Hand Bionic juga pertama kali di Indonesia.
Mungkin di Asia Tenggara kita duluan.
Sebelumnya Universitas Diponegoro Semarang dan RSAL Dr. Ramlan Surabaya telah bekerja sama dalam pengembangan tangan bionik untuk anggota TNI AL.
Tangan bionik kreasi mahasiswa Undip diberikan kepada salah satu anggota marinir.
Yakni Serka Siswadi yang kehilangan kedua tangannya akibat ledakan granat.
Wahyu Pratama, Surabaya.